Petugas gabungan berusaha menyingkirkan material bangunan ambruk di Cirebon, Jawa Barat.
Yang mengakibatkan 7 orang meninggal dunia.
Petugas memastikan apakah masih ada korban yang tertimbun.
Selain mengerahkan sejumlah anggota kepolisian dan TNI.
Alat berat juga digunakan untuk memindahkan material runtuhan hingga Senin sore.
Sudah ada 7 orang korban meninggal dunia karena bangunan yang runtuh.
Menimpa sebuah sanggar kesenian milik seorang dalang wayang.
Sang dalang ikut meninggal bersama anaknya saat tengah latihan musik bersama korban lain.
Hingga Senin sore, suasana di lokasi kejadian.
Masih ramai didatangi warga yang ingin mengetahui lokasi kejadian.
Sementara sebagian korban sudah dibawa pulang ke rumah duka.
Beberapa korban luka masih dirawat di Rumah Sakit Gunung Jati Cirebon.
Kita punya, kita gali, dan sampai saat sekarang juga alhamdulillah sudah dipantau oleh alat operator ya. Jadi mudah-mudahan nanti bisa kita pastikan bahwasanya memang betul clear tidak.
Ada lagi korban yang tertimbun di TKP.
Artinya sejauh ini udah ada diketahui penyebabnya apa, Dan?
Kalau untuk penyebab bangunan, dimungkinkan rekan wartawan juga tahu ya.
Dari sisi bangunan ataupun dari bentuk tembok yang ada bisa kita lihat.
Sepertinya karena faktor usia.
Faktor usia bangunan yang memang sudah.
Sebetulnya sudah.
Tidak layak untuk dijadikan tempat ataupun sarana berkumpul.
Runtuhnya sebuah tembok di Cirebon, Jawa Barat Senin siang.
Mengakibatkan 7 orang meninggal dunia dan 4 orang lainnya luka-luka.
Sejumlah anggota keluarga korban menangis saat datang ke rumah sakit.
Untuk menjemput jenazah.
Sejumlah petugas Rumah Sakit Umum Arjawinangun, Cirebon, Jawa Barat.
Diprik terpaksa membopong salah satu anggota keluarga korban meninggal.
Ia tidak kuasa menahan sedih saat melihat keluarganya.
Yang menjadi korban.
Hingga Senin sore, ketujuh korban tewas yang sempat dibawa ke rumah sakit.
Arjawinangun akhirnya dipulangkan ke rumah duka masing-masing.
Musibah runtuhnya tembok yang terjadi di Desa Gegesik Wetan.
Kecamatan Kegesik, Cirebon ini akibat usia bangunan yang berada.
Di belakang sanggar milik seorang seniman dalang ini sudah tua.
Tembok setinggi lebih dari 10 meter ini runtuh.
Dan menimpa sanggar yang ada di bawahnya.
Hingga Senin sore sejumlah
Petugas kepolisian Polres Cirebon, Brimob dan TNI masih terus berupaya.
Mengevakuasi reruntuhan bangunan.